Waalaikumsalam. Kum, bener nih Kum, si Sobri mengarah keluar kota. Kamu di mana, Ceng? Saya menuju ke arah Jalan Cilimus. Kamu nyusul ke sininya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang tua bodoh bagaimana sih maksud kamu, Dang? Bukannya kitanya harusnya seneng anak kita sekolah tinggi. Bukannya harus
Harusnya kita bangga. Anak kita sekolahnya jauh lebih tinggi daripada kita. Dan ini susah kalau sama Danang bicaranya, Doi.
Saya kum, saya duduk ya.
Udah kamu di situ dulu.
Kasian atuh kum, suruh duduk aja lah.
Ya udah, sini duduk, Doi.
Makasih ya, Kum.
Kenapa kalau orang tua membiayai anak sekolah sampai tinggi?
Itu merupakan pembodohan berulang buat saya.
Nih, pertama, kamu dulu kan sekolah.
Tamat sekolah, kemudian lulus sekolah.
Kemudian kamu cari kerja, dapat uang.
Dapat uang banyak, ya kan?
Setelah kamu punya uang banyak, kamu punya Febri.
Kemudian Febri minta sekolah.
Kamu sekolahin sampai tinggi.
Febri lulus sekolah ngapain?
Apa gunanya kerja?
Terus dapat uang.
Setelah itu apa?
Febri punya anak.
Kamu punya cucu.
Kemudian anaknya minta sekolah lagi.
Dibiayain terus sampai lulus sekolah.
Kan abis itu apa? Kerja lagi kan?
Daripada begitu terus.
Mendingan uangnya dikumpulin.
Investasi buat beli toko.
Buat bikin usaha.
Kan begitu atuh.
Kalau ikutin pemikiran kamu dangnya.
Sini kamu duduk sini.
Ah, kamu mah gak dari tadi.
Aceh.
Hah? Coba coba.
Salam. Kum, bener nih, Kum.
Keluar kota. Kamu di mana?
Ceng? Saya menuju ke
Limus, kamu nyusul ke sininya. Iya.
Iya, iya.
Assalamualaikum.

Aceng sudah menemukan Sobri.
Saya, Dadang, kamu.
Kalau kamu nggak ngasih tahu, saya mana tahu.
Udah, jangan ngomong terus.
Nanti si Aceh keburu kehilangan jejaknya Sobri.
Jangan-jangan mereka terlibat.
Supaya bisa segera menyusup ke Cidahu.
Kayaknya Bos Idan mau ada urusan lagi.
Si ini belum dikasih makan.
Kita bisnisin aja, Tang.
Kamu jagain Ronaldo ya.
Saya tidak berani, Kang Idan.
Ntar kalau bu dokter ngomelin gimana?
Ya jangan sampai ketahuan atuh, Dung.
Bu Inter ngawasin kita.
Dia pasti tahu kalau kamu nggak ada.
Kalau ketahuan bahaya.
Taman bermain bisa ditutup.
Kalian kerjasama nutupinnya.
Saya jamin gak bakalan ketahuan.
Gak berani, Dan.
Iya, Bos Idan.
Sekarang teh peraturan baru.
Ya, tenang aja.
Makasih, Bos Idan.
Makasih, Bos Idan.
Kita berdoa.
Kalian jagain Ronaldo bergantian.
Jangan sampai Bu Dokter tahu saya nggak ada.
Ya. Siap.
Siap, Bos Idan.
Saya pamit dulu ya.
Assalamualaikum, Tante Entin.
Aku mau pergi ke rumahnya Opa Ustadz Kemet.
Mau belajar ngaji, Tante Entin.
Yaudah, akunya pergi dulu yuk.
Tante Entin, aku mau nanya dong.
Emangnya Kang Kusoy itu beneran pernah gila, Yup?
Terus katanya Kang Kusoy pernah mau bakar rumahnya Tante Entin.
Emangnya Tuti dengar dari siapa?
Emangnya beneran Tante Entin?
Si Kang Kusoy itu gak pernah mau bakar rumahnya Tante Entin.
Tapi mamsnya aku gak pernah bohong.
Tante Entin juga gak pernah bohong.
Aku jadi bingung.
Yaudah deh, Tante Entin.
Kalau gitu akunya pergi dulu yuk.
Jagain emaknya gantian ya.
Akang mau pulang dulu, mau beres beres di rumah emak.
Enggak, nanti aja.
Min, cucu juga pamit ya.
Cucu teh harus ke kantor.
Tapi nanti cucu balik lagi ke sini kan?
Jaga Maeros sendiri.
Gak apa-apa, Cu.
Kan ntar Kang Encuy balik lagi ke sini.
Cu, Cu juga cuma sebentar.
Habis beres-beres di rumah, langsung balik lagi ke sini.
Kalau gitu cucu pamit ya, Min ya.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.